Satu persatu pemudik baik menggunakan bus maupun mobil pribadi yang melalui jalur lintas timur.
Sumatera, terutama di batas Palembang Jambi, disemprot disinfektan. Mereka juga diperiksa.
Suhu tubuhnya dan dicatat identitas tempat asal maupun tujuan akhir perjalanan. Bagi yang berasal
Dari daerah pandemi COVID-19, pemudik diwajibkan melapor ke puskesmas tempat akhir tujuannya. Hal
Ini dilakukan guna memutus rantai penyebaran COVID-19. Prinsipnya kita lakukan pemeriksaan untuk memastikan.
Ya, memastikan warga yang datang dan pergi teridentifikasi dengan baik untuk penanganan.
Pencegahan corona. Wali Kota Jambi Syarif Fasha menyatakan juga memberlakukan jam malam bagi warga.
Kota Jambi. Sejak 1 April, warga yang keluar rumah lewat dari pukul 9 malam diberi peringatan.
hingga sanksi bagi warga yang keluar rumah lewat dari pukul sembilan malam diberi peringatan hingga
Dengan kondisi darurat tetap boleh keluar rumah dengan membawa keterangan izin ketua RT atau
Petugas yang berjaga. Dan yang ketiga adalah kegiatan diplomasi. Sementara itu, Direktur
Pelindungan WNI dan Badan Hukum Indonesia Kementerian Luar Negeri Yuda Nugraha mengatakan.
Malaysia telah memperpanjang kebijakan Movement Control Order hingga 14 April 2020 untuk
Mengantisipasi semakin meningkatnya kasus penyebaran COVID-19. Kebijakan ini berdampak
Bagi warga negara Indonesia yang mayoritas pekerja migran. Sejumlah bantuan hingga proses
Pemulangan WNI ke Indonesia terus dilakukan pemerintah. Hingga hari ini tercatat perwakilan.
RI ke Malaysia telah menyalurkan sebanyak 3.143 paket bantuan logistik sejak tanggal 18 hingga
maret dua ribu dua puluh tercatat terdapat

tercatat terdapat tiga puluh empat enam ratus sembilan puluh enam orang yang kembali ke indonesia
tercatat terdapat tiga puluh empat enam ratus sembilan puluh enam orang yang kembali ke indonesia
Yang kembali pulang dari Malaysia ke Indonesia.
Mayoritas yang pulang ada WNI yang memegang fasilitas bebas visa 30 hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.